Astagfirullah.
Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Mereka mengejar kita.
Kau jangan khawatir.
Kamu aman bersamaku.
Aku percaya padamu.
kau jangan khawatir
Dia tampak tenang dan nyaman.
Tentu saja tenang dan nyaman, Gusti. Karena dalam perlindungan Gusti Prabu.
Kapan Gusti Prabu menikah dengan Nimas?
Tirtawati. Sebaiknya segera, Gusti. Hamba sudah tidak
Sabar ingin melihat Gusti Prabu.
Menikah dengan Nimas Tirtawati.
Keturunan dan Salakapura.
Akan cemas lagi kepada siapa tahta ini.
Aku hanya ingin menikah dengan orang yang benar-benar tulus mencintaiku.
Bukan memanfaatkan ketika keadaannya sedang hilang ingatan.
Gusti Prabu memang seorang kesatria sejati.
Hamba memujamu, memujimu sejak dulu, Gusti.
Terima kasih ya Singara, kami sudah kenyang.
Kami pamit dulu. Terima kasih atas kebaikanmu, Jaya Sangara.
Aku mohon kepada kalian agar tidak berputus asa dari rahmat Allah.
Allah Subhanahu wa Ta'ala menguji kita dengan rasa lapar dan juga rasa ketakutan.
Ini semua adalah cobaan.
Tapi Allah Subhanahu wa taala menjamin rezeki kita.
Bahkan binatang-binatang yang melata di muka bumi ini pun juga dijamin rezekinya.
Walau anna ahlal qura amanu.

Ard. Walakin kadzabu fa akhadnahum.
kami pamit dulu jaya sangara terima kasih
Terima kasih ya Allah.
Engkau telah menolong mereka.
Ada bedebah yang berani berulah di kampung kita ini.
Namanya adalah Jaya Sangara.
Karena ulahnya lah.
Tidak ada yang menyembah kuburan lagi.
Belum tahu dia.
Dia bakal berhadapan dengan siapa?
Habisi bedebah Sangara itu.
Malam ini juga.
Bakar sekarang juga pondoknya.
tidak ada yang terjadi
Aku
Ayo, kita pergi dari sini.

Aku
Masuk.
Syukurlah kau selamat.
Tapi Nyi Canggah di mana?